Ulala, para santriwanku semua, sepertinya kita harus menunggu para penjahat itu di sini.
Begitu muncul, langsung kita terjang, langsung kita terkam. Apakah kalian setuju?
Kita tunggu sebentar lagi.
Ulala, sepertinya mereka sudah terlihat. Untuk yang satu ini, serahkan padaku. Siap?
Kembali ke posisi.
Siap untuk jatuh.
Keci ater ke Cikini.
Pulangnya beli mangga buat si nyonya.
Muter-muter ke sana ke sini.
Akhirnya ketemu juga ini penjahatnya.
Sebentar, kita ini.
Sekarang lakban kalian sudah dibuka.
Coba kalian jawab, di mana kalian menyembunyikan anak-anak santriwan kami yang kalian culik?
Oh iya iya, abis mukanya kayak puser.
Wah, polisi nih.
Lepasin, lepasin, lepasin.
Aduh, maaf ya, Pak.
Pak, maaf, Pak, maaf, Pak, maaf, Pak.
Pak, bisa beli, Pak.
Tapi saya makasih.
Maaf, Pak, maaf, Pak.
Aduh, ya pijitin Pak ya.
Tadi ada tiga anak.
Salah satunya membawa hasil rampokan.
Ciri ciri anak itu gimana, Pak?
Yang satu rambutnya panjang dan ikal.
Haikal itu.
Ya, terus terus Pak, terus Pak, terus Pak.
Dan yang satunya lagi.
Rambutnya lurus dan dia tadi sempat ceramah.
Dodot itu betul tidak?
Ya Pak, maafin Pak ya.
Iya, betul betul.
Sekarang gimana kalau kita cari perampoknya itu bareng bareng, Pak?
karena di sini emang ada rampok kan pak
Kita berdua sebenarnya sedang mencari para perampok.
Dan memang para perampok itu lari ke dalam hutan ini.
Jalan-jalan membeli sepatu.
Beli sepatunya di Gunung Pancar.
daripada kita membuangnya
Daripada kita membuang waktu.
Lebih baik sekarang kita berpencar.
Jadi begini, kita bagi tugas.
Ada yang berpencar ke arah sana.

Kok nggawa plintengan?
Kayak perang.
Babu no.
Wani-wanine lho kowe iki. Kalian semua tunggu sini ya.
Kalian semua tunggu sini ya.
Kalau berani jangan anak kecil.
Wah.
Anak-anak, serang yang ini cepetan.
Kau
Ustadz.
Indra lu.
Cari tali cepat, ayo kita ikat. Nah, untung aja kita bawa tali. Ustaz. 1, 2, 3. Ini kenapa Ustaz ikutan diikat?
Indra, Lukman, Haikal, Dodot sama Sobri di mana?
Tapi selain dua penjahat ini masih ada satu lagi, Ustadz.
Mereka bertiga. Terus yang satu lagi di mana?
Ya udah, sekarang mendingan kita cari Haikal, Dudut sama Sobri ya.
Aku tidak betah di sini. Aku tidak mau berlama-lama di sini.
Aku harus mencari Haikal.
Kau tunggu di sini. Jaga santriwati.
Jangan sampai kelayapan ke mana-mana.
Ingat, tanggung jawab mereka ada di hidungmu.
Eh, di dirimu.
Semoga Indra sama Lukman.
Eh, kalian tunggu sini ya.
Gua mau cek dulu teman-teman kalian di dalam.
Udah, bicara tuh yang bener aja.
Semoga Indra sama Lukman tuh selamat.
Ada berita bagus nih.
Woi, ada berita bagus.
Dipanggil malah nggak nyaut lagi.
Kalau sampai anak-anak itu tahu.
temen temen yang gak ada di sini
Gagal gue dapet hartanya.
Aku dong gentleman.
lama banget sih
Teman kalian ada di dalam.
Emang Anda terjamin?
Ini serahin malah.
Apa? Mau tidur apa?
Mau jurus apa?
Mau jadi so paham.
Ini malah pada ngelawan.
Makan.
Mas Rangga itu, hah?
Bapak harus pastiin dulu.
Kita berdua ada.
Dan selamat mereka.
Kalau kalian gak mau nyerahin itu.
Gua akan bakar.
Iya.
jangan berangkat kalian
Ini harta buat Bang.
Tapi Bapak jangan pernah bohong.
Kalau teman-teman kita nggak ada di dalam.
Jangan harap Bapak bisa bermain-main sama saya.
Teman kalian ada di dalam.
Cek sendiri sana.